Ribuan warga Surabaya Minggu pagi menandatangani dukungan Jawa Timur Damai.
Mereka menolak segala provokasi, termasuk informasi hoax yang bisa menyulut permusuhan.
Terutama jelang pemilihan Gubernur Jawa Timur.
2018. Ribuan warga Surabaya ikut membubuhkan tanda tangan mendukung seruan Jawa Timur Damai.
Di acara Car Free Day Minggu pagi.
Tidak hanya orang dewasa, sejumlah remaja juga ikut tanda tangan.
Mereka berharap kondisi Jawa Timur tetap kondusif meski politik menghangat.
Menjelang pemilihan gubernur 2018 mendatang.
Jawa Timur masih alhamdulillah aman, Surabaya aman.
Tapi tetap harus solid mengadakan acara-acara seperti ini.
Sebagian juga mengaku tidak ingin Pilkada Jawa Timur nanti diwarnai berbagai aksi intoleransi.
Maupun permusuhan seperti yang terjadi saat Pilkada DKI Jakarta tahun lalu.
Harapannya ya supaya tetap damai aja.
Biar tidak ada golongan-golongan kayak yang apa biasanya kayak kerusuhan-kerusuhan atau demo-demo yang rusuh itu.
Kayaknya lebih baik nggak usah deh di Surabaya.
Kegiatan yang digelar oleh Aliansi Masyarakat Jawa Timur ini mengajak warga peduli.
Sekaligus waspada pada provokasi dan penyebaran info hoax yang bisa mengancam soliditas warga.
Bahwa toleransi itu harus tetap kita jaga.
Karena bagaimanapun juga yang namanya konflik itu nanti yang rugi itu adalah masyarakat itu sendiri.
Sudah banyak contoh lah.
Daerah-daerah konflik itu.
Rencananya, aksi sejuta tanda tangan Jawa Timur Damai juga akan digelar di berbagai kota di Jawa Timur.
Rangga Umara, Surabaya.